Banyak jalan menuju Roma.
Perasaan itu kata-kata pepatah, bukan kata-kata bapak lu.
Nggak penting, Pur. Mau kata-kata pepatah kek, mau kata-kata bapak saya kek.
Mau bukan kata-kata siapa juga, Pur.
Intinya, kalau kamu udah gak bisa dapetin satu cewek, kamu harus dapetin cewek yang lain.
Kalau Neng Ani udah gak bisa kamu dapetin.
Kamu harus bisa dapetin cewek yang lain.
Emang salah kalau gue setia?
Kan lo udah bukan pasangannya si Yani.
Setia itu buat pasangan.
Abang-abang, giliran siapa yang narik sekarang?
Yaudah, kau antar aku pulang ya.
Babe pergi sama Babe Naim.
Kayaknya mau mancing, soalnya tadi bawa pancingan.
Ya udah, saya permisi dulu.
Salam.
aku gila tempatnya

Eh bang, kau kan tahu Ani kan sudah pindah rumah.
Terus kenapa kau tatapin pintu rumahnya?
Tak ada yang larang, Bang.
Tapi 100 tahun pun kau tatap pintu rumahnya, nggak akan keluar dia lagi, Bang. Eh.
Dari mana lo nih?
Ulu ulu be, baru saya teh mau nanya begitu sama Babe sama Pak Haji.
Barusan teh saya dari tempat pemancingan, tapi Babe sama Pak Hajinya nggak ada.
Ada.
Murad ke rumah lu.
Elo elo mau ngapain ke rumah saya?
Lihat, Mak, udah Tati cuci.
Coba lo pakai masak.
Masak apa, Mak?
Telurnya sih ada, tapi mie nya yang nggak ada.
Ya udah, lu beli dulu sonominya.
Cerita lo yang tadi gimana?
Yang tadi si Cimot PDKT.
Jak, itu mah ceritanya bukan buat kamu, Jak.
Tapi buat si Pur.
Biar si Pur semangat lagi deketin cewek yang lain.
Mbak, beli mie.
Iya, cuma buat nyobain wajan baru.
Baru beli wajan.
Iya, wajan anti lengket.
Langsung beli dari salesnya.
Wajannya cepet panas.
Terus hemat gas.
Itu kata-kata pepatah, bukan kata-kata bapak lu. Nggak penting, Pur. Mau kata.
Kata pepatah kek, mau kata-kata bapak saya kek, mau.
ini cuma buat mak doang dok
Kamu harus bisa dapetin cewek yang lain. Cepat, Bang. Iya. Ini, Bang. Habis ngeband, Bang. Latihan aja di studio.
ya berarti lo harusnya beli minyak dua
Boleh kalau beli lagi. Boleh aja. Berapa? Beli satu. Tadi kenapa nggak sekalian beli dua?
Cuma satu, sekarang perlu satu lagi. Oh. Beh, Ji, kalau nanti.
Saya dapat ikan banyak, saya mah mau digoreng aja ah. Terus kita makannya bareng-bareng.